Kasus penganiayaan yang dilakukan seorang anak anggota dewan di Wajo, Sulawesi Selatan.
Terhadap juru parkir masih menyita perhatian publik.
Saat ditemui di kediamannya Rabu malam, korban pun menceritakan peristiwa yang dialaminya.
Menurut Suwardi, kejadian itu berawal saat dirinya berusaha mengatur kendaraan yang parkir di depan toko.
Pelaku berinisial AAN sempat diarahkan korban untuk memajukan kendaraannya.
Agar tidak menghalangi jalan keluar mobil pelanggan toko.
Namun tidak digubris dan pelaku malah menelpon petugas Dishub untuk menertibkan.
Tak diduga pelaku menyambangi korban dan langsung menendang serta memukuli korban dari belakang. Masuk pergi di depan pintu toko, baru masuk ke dalam. Ah, terus? Sampaikan karyawan. Bilang, saya habis dipukul ini, Dek. Iya. Bilang, siapa yang
Rabu siang, menurut Kasat Reskrim Polres Wajo AKP Theodorus Etchels, polisi sedang memprosesi laporan korban.
Selain memeriksa sejumlah saksi, polisi mengklaim sudah menyita beberapa barang bukti.
Polisi pun menyatakan bukan korban yang melapor, melainkan Kejaksaan Negeri Wajo.
Hal ini disebut sebagai bentuk kepedulian Kejari terhadap korban.
Untuk saat ini pemeriksaan telah kami lakukan semua.
Untuk saksi-saksi sudah kami periksa semuanya.
Dan untuk pada siang hari ini kami akan melakukan gelar perkara.
Sekaligus kami menunggu adanya hasil visum yang dikeluarkan dari rumah sakit. Sampai mana?
Aksi pemukulan terhadap juru parkir ini diketahui terjadi di sebuah lokasi pernikahan pada 30 Januari lalu. Zulkifli Natsir, Wajo, Sulawesi Selatan.